Lo nggak mau berbagi kebahagiaan sama sahabat lo sendiri? Gue itu cuma mau tahu gimana bentuknya pacar lo. Sabar. Besok juga lo.
Sama pacar lo itu. Mendingan kita makan malam aja gimana? Kebetulan.
Semuanya. Eh, nggak usah repot-repot, Pak. Nggak apa-apa kok. Udahlah, nggak usah sungkan. Ayo. Ayo, Gadis. Ya, lewat sini. Ayo, Gadis. Ya, silakan. Ya ampun, makanannya banyak banget, Pak. Ayo, ayo. Makasih. Ya. Ini semua Bibi kok yang
Ambil aja sepuasnya ya.
Pak, Bapak makannya dikit banget, saya jadi nggak enak.
Saya emang sedikit makannya.
Emang begini biasanya.
Yang ini boleh ya, Pak?
Pak, makannya pelan banget sih, Pak.
Ini enak banget loh, Pak.
Saya biasanya emang kayak begini.
Oh, itu cara makan orang kaya, Pak.
Biar nggak repot makannya.
Kelihatannya juga lebih sopan kan?
Gitu ya, Pak.
Biar dia kasar.
Tapi perasaannya.
Dia mudah banget diajarin.
Sebenarnya kalau nggak lahir di kampung,
Mungkin dia jadi bahan rebutan laki-laki.
Emangnya Pak Ardi ada di atas sana?
Kamu kelihatannya lagi bahagia, Dis.
Ternyata benar dugaanku.
Kalau Pak Ardi itu suka sama kamu.
Pak Ardi itu biar cerewet baik orangnya.
Eh, tapi sejauh yang gue perhatiin,
Selama di jalan sama gue dia gak pernah cerewet loh.
Malah sabar banget.
Ya maksudnya beda aja sama yang di proyek.
Berarti benar, Pak Ardi benar-benar naksir.
Eh, yang malam-malam lo ke kantor lo ngomongin apaan sih?
Oh, dia cuma bilang kalau kamu cantik, lucu lagi.
Di rumah, kenapa sih?
Ya udah, gue ke sana sekarang ya.
Gak usah, gak usah. Gue mau tidur, Mei.
Gila lu jam berapa nih? Nomor telepon aja deh.
Ya udah, gue itu cuma mau ngundang lo.
Besok itu gue ada gala dinner peresmian gedung yang baru aja gue buat.
Lo harus datang, men.
Eh, tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi ada syaratnya, lo harus bawa pasangan.
Men, tapi lo nggak usah pusing. Lo nggak usah pusing-pusing nyari-nyari cewek.
Tenang aja, ada gua, ada stok.
ah ah enggak tunggu tunggu tunggu tunggu
enggak enggak gak usah gak usah gak perlu gak perlu
Tenang aja ya, gue udah ada kok. Udah ya. Tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu.
Sejak kapan lu punya cewek? Siapa? Siapa cewek lu?
Udahlah ya. Gue udah mau tidur nih, Mi.
Ya, thanks ya. Sampai lusa ya.
Jangan-jangan dia bohongin gue.
Buaya dikadalin, gua telepon ke rumahnya.

Itu pasti lo lagi.
Ada. Berarti ini anak bohong sama gue. Mana dia?
Iya ya, gue ajak Gadis aja.
Tapi Gadis siap nggak gue ajak ke acara kayak gitu?
Hasilnya bagus juga ya.
Tinggal nunggu finishing aja.
sering aja dengar pak ardi ngomong kayak gitu
Sok tahu lah.
Untuk urusan bangunan, dia emang profesional.
Dia bisa kerja seperti apa yang gue inginkan.
Tapi untuk urusan di luar proyek,
Dia bisa nggak ya?
Nanti malam saya mengundang kamu ke rumah saya.
Makan malam kayak kemarin ya, Pak?
Sebenarnya saya butuh bantuan kamu.
Nanti saya kasih tahu.
Bantuan apa yang saya maksud?
sampai nanti malam ya
Pak. Permisi. Halo, cantik.
iya yaudah pak
Oo.
kok lu ajar banget sih

Tumben hari gini nongol di kantor gue.
Seneng amat kayaknya.
Tadi itu gue ketemu cewek.
Ya menurut gue sih ya cantik ya enggak lah ya.
Dasar mata keranjang lo.
Men, katanya lo udah punya pacar sekarang.
Ceritain dong sama gue.
Mau tahu aja.
Masa sih lo nggak mau berbagi kebahagiaan sama sahabat lo sendiri?
Gue itu cuma mau tahu gimana bentuknya pacar lo.
Besok juga lo lihat sendiri.
Gue itu penasaran sama pacar lo itu.
Sebenarnya pacar lo itu cowok apa cewek?
Ya cewek lah.
Gue lagi banyak kerjaan nih, Mik.
Gue juga udah gak sabar nungguin besok.
Emang lo gak ada kerjaan ya?
Tengil banget sih.
Kayak kerjaan lo bejibun aja.
Pak, sebenarnya ada apaan sih di rumah malam-malam gini pakai jas?
Sebenarnya jas ini ada pasangannya.
Sekarang saya mau lihat kamu pakai gaun ini.
Pas apa enggak?
Nggak usah takut.
Gantinya jangan di sini.
Tapi di ruangan itu aja.
Tapi kita nggak ke mana-mana kan, Pak?
Kamu ganti aja dulu ya.
Sampai jumpa.